Saya tadi sudah menandatangani surat untuk penangguhan penahanan.
Kita semua berdoa agar Pak Ahok bisa dikeluarkan dari Cipinang karena sudah ada penangguhan.
Sudah ada jaminan penangguhan penahanan.
Surat sudah kami kirimkan ke Pengadilan Tinggi Jakarta.
Ya, kita semua berjuang, termasuk kalian semua.
Yang sejak tadi siang berada di sini.
Tadi pagi sudah di sini.
Ini hadir dari sini.
Kalau kalian cinta kepada warga Jakarta.
Kalau kalian betul-betul warga negara, warga masyarakat Jakarta yang baik.
Saya sudah bertemu sama Pak Ahok.
Dan saya sampaikan pesan Pak Ahok.
Untuk kalian semua.
Dan disampaikan bahwa kita tidak boleh mengganggu warga masyarakat yang akan melintasi jalan ini.
Kami mohon kalau kalian betul-betul cinta sama Pak Ahok.
Kita sudah dididik menjadi warga negara yang baik.
Ya, betul ya?
Kita selalu hormati hukum.
Pak Ahok tidak pernah terlambat untuk menghadiri sidang.
Itu artinya contoh yang baik.
Kalau kalian cinta sama Pak Ahok,
Cinta sama Indonesia.
Cinta sama Jakarta.
Sebagai warga negara yang baik.
Saya minta kalian untuk pulang ke rumah.
Kalau kalian tidak mau pulang ke rumah dengan baik dan tertib.
Berarti kalian tidak cinta sama Pak Ahok.
Nah, kalau kalian cinta sama Pak Ahok.
Kalau kalian cinta sama Jakarta.
Kalau kalian cinta sama baja.
Kalau kalian cinta sama Indonesia.
Ya, kami akan berjuang.
Nah, kami akan berjuang semaksimal mungkin.
Supaya Pak Ahok bisa dikeluarkan.
Tapi kalian harus tertib.